Melonjaknya kasus COVID-19 dalam sepekan terakhir membuat pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali menutup tempat wisata dan bioskop.
Serta pembatasan kegiatan masyarakat seperti sebelumnya.
Warga juga diminta beribadah di rumah saja.
Di Jakarta seperti Kebun Binatang Ragunan dan Taman Impian Jaya Ancol juga akan tutup total mulai hari Kamis hingga waktu yang belum ditentukan.
Bagi pengunjung Taman Impian Jaya Ancol yang telah memesan tiket, bisa melakukan penjadwalan ulang dan masa berlaku tiket pun diperpanjang hingga 31 Desember 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.